Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku daerahnya mengalami kekurangan infrastruktur pendukung vaksinasi COVID-19.
Ancaman tersebut berasal dari kurangnya jumlah dan rendahnya kecepatan penyuntikan vaksin kepada penduduk.
Untuk mencapai kekebalan komunitas atau herd community.
Dalam rilis hasil survei indikator Minggu siang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil secara daring menjelaskan.
Vaksinasi melalui puskesmas dinilai terbatas karena jumlah fasilitas pusat kesehatan masyarakat tersebut.
Hanya 1.000 unit untuk melayani 5.000 desa sehingga membutuhkan waktu tahunan untuk menyelesaikan vaksinasi.
Ridwan Kamil menjelaskan pihaknya harus menyuntikkan vaksin COVID-19 kepada 38 juta penduduk.
Atau 70% dari keseluruhan jumlah penduduk di Jawa Barat yang berjumlah sekitar 50 juta jiwa.
Semua metode manajemen penyuntikan termasuk vaksin.
Mandiri dapat menjadi pilihan apabila mempercepat proses vaksinasi di Jawa Barat.
Kalau nanti barangnya tersedia, vaksinnya, Jawa Barat akan memaksimalkan gedung-gedung olahraga, gedung bulu tangkis, gor, dan lain-lain.
Itu untuk memaksimalkan vaksinasi secara massa seperti kemarin di Sabuga.
Kedua, untuk menjangkau desa-desa di daerah yang terpencil tapi tingkat COVID-nya tinggi.
Saya udah minta.
Izin langsung ke Pak Jokowi untuk menggunakan mobil.
Jadi nanti ada mobil vaksin yang nguing-nguing gitu ya.
Keliling ke desa-desa untuk melakukan vaksinasi.
Tanpa itu, kami tidak yakin herd immunity itu bisa tercapai walaupun vaksinnya ada. Nah,